Bu, meskipun Putri cuma anak angkat, tapi gimana pun juga, Ibu udah membesarkan Putri dari kecil.
Saya nggak mau tahu ya. Pokoknya saya pulang dari pasar mesti beres semuanya.
Ingat cepetan beres-beres. Astaga.
Lama-lama ya, keselnya yes kan punya majikan kayak gitu bawelnya nyerocos terus, nyerocos terus. Ih.
Tentu sakit hatinya Yesus Dewa.
Clara, makanya kalau lagi nyetir jangan dipecandain, papanya nabrak kan itu.
Papa harus ngeliat dulu, kayaknya ketabraknya parah tuh.
Yaudah, Pak. Nggak usah, nggak usah. Nggak usah turun.
Dia juga salah, nyebrang gak liat-liat kok.
Mama gak boleh kayak gitu dong, Ma.
Nanti kalau misalnya keluarga kita jadi viral di sosial media, nama keluarga kita juga yang jadi gak bagus.
Ya udah, gak usah lebay kamu.
Kalau
kalau rawa kasih uang aja udah
ibu gak apa apa
ibu gak apa apa
ibu gak apa apa
Papa kenal sama tante ini?
Iya tante, ini tasnya.
Ini anak kamu?
Gimana, Mas? Udah?
Pak, itu siapa sih, Pak?
Gayanya keren banget ya, Pak ya. Elegan gitu.
Clara suka, Pa.
Siapa, Mas? Kamu kenal?
Temen SMA papa dulu, Ma. Mama nggak kenal kok.
Dulu dia tuh cupu banget.
Awas ya kamu kalau kecentilan sama teman SMA.
Dekat ini mendadak harus direnovasi. Ada.
Boleh nggak kalau untuk sementara ini kita tinggal
Di rumah kamu sama.
Sampai rumah kita selesai.
Boleh kok, Tante. Boleh.
Papa baru ingat.
Papa ada kerjaan yang harus Papa selesaikan di kantor.
Mama berangkat dulu kantor ya. Nah. Ya.
Kamu ke kantor?
Saya nggak bisa lama-lama karena ada urusan di kantor.
Anggap aja rumah sendiri. Oke.
Makanya.
Kamu manfaatin sebaik mungkin kesempatan ini ya.
Oke, Ma, tenang. Semuanya Clara yang ngatur.
Clara yakin Raja bakalan jatuh cinta lagi sama Clara.
Sebentar lagi gue bakalan jadi nyonya.
Kok ada namanya Putri sih?
Polisi udah menemukan baju dan KTP-nya Putri.
Pasti semua ini kerjaannya Diego.
Bisa-bisanya ya dia nyimpen baju dan KTP-nya Putri di TKP.
Gak sia-sia gue bayar dia mahal.
Bayar mahal buat
Kamu?
Aku bayar orang buat.
Buat cariin jasadnya Putri, Ma.
Buat apa kamu cari jasadnya Putri?
Niat Clara itu.

Clara cuman mikir.
Suatu saat nanti pasti mama sama papa sama Clara juga.
Pasti kita pingin ziarah mah.
Maka dari itu Clara.
Clara pingin Putri ini.
Ada pemakaman.
ada pemakamannya ma
ada pemakamannya ma
ada pemakamannya ma
Mama itu tahu.
Kamu tuh sebenarnya anak yang baik.
Padahal Putri juga sudah mengecewakan kita.
Gimana sih kamu tuh bener-bener deh. Kayaknya yes.
Masa sampai sekarang kamu gak bisa dapetin buktinya sih?
Emang Ata pikir gampang cari bukti?
Berantakan bener sih.
Ini urusannya kasusnya kelamaan.
Bukannya beres-beres di belakang.
Kok galakan situ sih?
Yang majikannya saya.
Meskipun Putri cuma anak angkat.
Tapi gimana pun juga.
Ibu udah membesarkan Putri dari kecil.
Saya nggak mau tahu ya.
Pokoknya saya pulang dari pasar.
Mesti beres semua.
Iya. Iya, cepetan beres-beres dulu.
Sumpah lama-lama ya.
Keselnya yes kan?
Punya majikan kayak gitu bawelnya.
Tentu sakit hatinya Yesus Dewa.
Belum kelar kerjaan satu udah disuruh lagi.
Piring lagi. Perasaan baru kemarin tante jadi orang kaya.
Kamu juga bikin nasibnya.
Bantuin tante yuk.
Nyuci piring terus terusan.
Itu majikan kayaknya stresnya yes ya.
Semua piring udah pada bersih semua.
Masih aja juga disuruh-suruh.
Mana cuciannya juga ini bersih.
Wanginya juga yes.
Siapa yang bersih?
Tadi itu pasti Putri.
Ini nih yang ngebersihin semua piring.
Ini Putri kerjaannya.
Ibu sama Dewa ngenalin aku lagi.
Aku harus pergi dari sini.
Kalau nggak nanti rencana aku bisa hancur.